Tahu banget. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita langsung bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Parahyangan yang sudah mengikuti diskusi kita pada malam hari ini.
Ada Nadinka dan juga Evelyn sebagai perwakilan dari teman-teman BEM Unpar. Silakan Nadinka. Nadinka dulu, ya. Oke, ya, halo, selamat malam semuanya kepada bapak-bapak yang sudah hadir.
Oke, untuk pertanyaannya sendiri, mungkin karena saya sendiri di sini sebagai mahasiswa ya, dan sebagai pernyataan awal, kami di sini kan berasal dari Universitas Katolik Parahyangan, di mana lingkupnya adalah Katolik, tapi walaupun begitu kami di sini tidak berpihak pada pihak mana pun, jadi berdiri sebagai mahasiswa.
Dan sebagai mahasiswa saya
Pertanyaannya akan lebih spesifik pada pendidikan, karena kekhawatiran yang dialami adalah terutama dari segi pendidikan ya.
Karena pondok pesantren ini kan pada dasarnya merupakan pendidikan yang berbasis agama Islam yang diakui oleh Indonesia secara sah.
Kemudian dengan munculnya isu seperti ini terhadap Ponpes Al Zaytun sendiri dapat memunculkan mungkin perubahan stigma masyarakat ya, dari positif ke negatif.
Dan hal itu juga.
Hal itu juga akan berpengaruh pada pendidikan-pendidikan lainnya.
Penyelenggara pendidikan lainnya, baik itu sekolah Islam atau pesantren lainnya.
Nah, oleh karena itu yang ingin kami tanyakan dari BEM Unpar sendiri adalah bagaimana tanggapan Bapak-bapak di sini semuanya, terutama kepada Bapak Ihsan selaku Wasekjen MUI ya.
Peneliti Ponpes hal tersebut ya.
Oke, terima kasih Nadinka, bagus banget pertanyaannya ya.
Ya, selamat malam kepada Bapak dan Ibu.
Yuk langsung agak dipercepat.
Mungkin saya sebagai mahasiswa, kami melihat dari sudut pandang yang warga masyarakat sadari dan pertanyakan kurangnya peran Kementerian Agama, khususnya Direktorat Jenderal Pendidikan Islam yang menaungi direktorat kurang dalam pengawasan dengan banyaknya kasus ataupun kontroversi yang terhadap Ponpes Al Zaytun.
Lebih selama 27 tahun.
Lalu dengan demikian kritikan maupun saran yang ingin kami sampaikan kepada pemerintah dan khususnya Kementerian Agama.
Sinyalnya kurang bagus, tapi saya udah dapat poinnya soal pengawasan dari Kementerian Agama.
Terima kasih Evelyn dan juga Nadinka tadi.
Saya mau langsung kasih kesempatan ke Pak Iksan.
Kalau soal pengawasan Kementerian Agama itu juga menjadi sorotan sebetulnya ya.
Kenapa Kementerian Agama?
Cenderung kurang cepat begitu menyelesaikan persoalan ini begitu.
Tapi tadi apakah ini akan nanti dikhawatirkan merubah stigma masyarakat, Pak, terhadap pendidikan di Ponpes gitu?
Saya kira adik-adik bagus ya.
Bagaimana stigma kepada santri dan selanjutnya.
Saya kira harus dipisahkan antara perbuatan orang dengan mahat ya.
Yang di dalamnya ada santri, ada pengajar dan lain-lain.
Tentu ini hal yang berbeda ya.
Terhadap mahatnya tentu saja ini harus diselamatkan.
Dilakukan pembinaan, dilakukan reorientasi baru bagaimana melakukan kemudian ke paham-paham keagamaan yang lurus.
Dan komitmen kebangsaan yang benar.
Ini adalah tugas kita semua, termasuk tugas pemerintah.
Dan anak anak di sana, anak didik, santri dan lain-lain.
Tentu ya harus.
Mendapatkan pengajaran sesuai dengan konstitusi kita.
Untuk mendapatkan hak memperoleh pendidikan dan seterusnya.
Oke, Mas Suryadi, ini agak berbeda ya.
Kalau tadi kan sudah dijawab soalnya pertanyaan teman-teman mahasiswa oleh Pak Iksan.
Tapi ini saya berbeda menyambung tadi yang disampaikan oleh Pak Taufik soal backing backing ini.
Tapi Anda sebagai warga Indramayu melihat nggak sih bahwa sosok Panji Gumilang ini memang kuat backing politiknya?
Karena kita lihat ada beberapa tokoh politik yang selalu datang ke sana.
Mengunjungi menjelang pemilu membutuhkan suara.
Dan diharapkan Ponpes Al Zaitun ini bisa menjadi lumbung suara di setiap pemilu gitu.
Memang sekuat itu ya backing politiknya?
Anda kan sebagai politisi PD Perjuangan juga.
Faktanya ya hak pilih potensialnya cuma 8.
Jadi sebenarnya itu hanya stigma saja.
Tapi pengaruhnya dia sebagai patron di sana?
Kita sepakat dengan kawan dari YLBHI ya.
Kebebasan berpendapat itu memang ya harus kita jaga.
Tetapi ini kita kan ada tiga isu yang kemudian alasan kita mendasar kemudian mempublikasikan atau mengadvokasi.
Yang pertama itu saya yakin di dalamnya ada tindak pidana.
Bukan hanya dua itu.
Yang kedua, itu ada kejadian kemanusiaan.
Yang ketiga ada penindasan manusia atas manusia.
Itu ngomongin politik kebijakan.
Ini kan selama bertahun tahun itu prakteknya terjadi.
Kenapa sulit sekali kemudian menyelesaikan polemik ataupun peristiwa pidana di sana?
Apakah karena memang Panji Gumilang ini backing politiknya kuat?
Kalau dulu mungkin iya.
Karena kalau dari sejarah saya nggak mau masuk ke NII karena saya tidak berkompeten ya.
Dulu itu kan dikuasai atau didirikan oleh rejim Orde Baru.
Relasinya masih ada.
Nah, sekarang saya yakin itu udah barang kosong itu.
Tindak aja secara hukum.
Oke, jadi backing politiknya seorang Panji Gumilang sekarang udah luntur begitu.
menurut saya begitu
udah nggak ada
Mas Arief, Anda melihat kasus ini memang murni kasus hukum atau tadi seperti yang disampaikan oleh Mas Taufik?
Ada transisi sebetulnya kepemimpinan yang mungkin terjadi di Ponpes Al Zaytun, ingin menghilangkan jejak-jejak di masa lalu dan itu tadi backing-backing politik.
Karena kan ini menjelang pemilu juga ya, Mas.
Saya tidak melihat terlalu dalam kasus ini ya.
Tapi kalau melihat perkembangan beberapa waktu terakhir.
Terlebih tadi statement dari Pak.
Menko Polhukam yang mengatakan bahwa kasus ini hanya person, bukan yang lain.
Saya kira itu mendahului proses hukum.
Dan itu statement politik.
Jadi ini bukan murni kasus hukum.
Saya jadi berpikir sebetulnya banyak hal hal lain yang sebetulnya bisa dibuka dan diinformasikan, ditelisik lebih jauh lah ya.
Yang itu akan sebetulnya betul-betul membuka aktor-aktornya itu siapa saja, kasusnya apa saja.
Bukan hanya soal penodaan agama.
Kan sekarang yang muncul memang betul ya.
Macam macam ke mana mana gitu ya.
Jadi kalau memang ini murni kasus hukum ya.
Ya mestinya kemudian fokus saja.
Jadi Anda sepakat tadi yang disampaikan oleh Mas Taufik?
Karena dengan kemudian ini diproses secara hukum, ini fair.
Tapi kalau ini masuknya sudah wilayah politik.
Kita tahu bahwa politik itu hari ini ya lebih tinggi dibanding hukum gitu ya.
Mestinya nggak boleh ya.
Tapi Anda melihat

Dan kecenderungan dalam kasus-kasus penodaan agama.
Berkaitan erat dengan politik seperti Basuki Cahayapurnama ya.
Muhammad Tc juga ya.
Minoritas pada akhirnya itu menjadi korban.
Dan saya menarik tadi pertanyaan adik Evelyn ya.
Terkait dengan hal.
pengawasan dari kementerian negara
Selama ini negara ke mana begitu ya terkait kasus ini.
Ini justru menjadi pertanyaan.
terkait ada pembiaran gitu
Ya kalau kasus ini sudah berpuluh puluh tahun, kenapa kemudian naik baru sekarang?
Kenapa kemudian baru diproses sekarang?
Baru naik sekarang menjelang pemilu, apakah ini pengalihan isu menutupi jejak-jejak tertentu, kita juga nggak tahu. Itu kita nggak tahu.

Tapi yang menarik adalah kalau konteks hari ini adalah dampaknya.
Terkait dengan penegakan hukum di kasus Al Zaitun ini.
Bagaimana hak hak masyarakat yang lain?
Peserta didik, guru, dan lain sebagainya.
Jangan sampai kemudian mereka menjadi korban.
Atas nama tanggung jawab satu orang ya.
Katanya satu orang.
Nah, negara harus memastikan.
Pastikan mereka melindungi.
Hak atas pendidikan, hak atas pekerjaan.
Oke, terakhir ke Mas Iksan sebagai mantan santri, sebagai alumni Ponpes Al Zaitun.
Anda inginnya bagaimana nih ke depannya ponpes Anda ini?
Karena kan kalau hanya dilokalisir ke Pak Panji Gumilang artinya ponpes ini akan berjalan seperti biasa.
Tapi kalau misalnya nanti harus direstrukturisasi ataupun dibenahi atau mungkin bisa ditutup untuk sementara.
Ini harapan Anda.
Sebagai mantan santri di sana gimana Mas Iksan?
Ya, jadi Al Zaitun, Syekh Panji Gumilang itu adalah nahkoda untuk kapal pesiar yang ada di permukaan. Ini.
Dan pada waktu yang sama juga beliau adalah nahkoda untuk kapal selam yang ada di bawah permukaan.
Nah, jadi kita mau tamatkan yang namanya kruis ini yang tidak terafiliasi dengan apa yang dituduhkan selama ini gitu.
Ya, kita harapan kita maksudnya ini udah kita, saya udah 17 tahun menjadi alumni Al Zaytun.
Dan ini bukan pertama kali.
Muncul, muncul, lalu tenggelam, muncul, lalu tenggelam, kayak gitu, ini udah berkali-kali.
Kita berharap ini nggak harus selesai ini, tahun ini harus selesai.
Kita nggak mau, karena resikonya itu cuma ada ditanggung oleh alumninya.
Hari ini pemerintah Pemdanya, pemerintah Nusa Tenggara Barat udah mengawasi alumni Al Zaitun.
Padahal satu-satunya yang paling bersih dari Al Zaytun itu adalah santri atau alumninya.
Justru orang-orang yang bilang tadi.
Yang underground atau orang-orang yang di kapal selam itu mereka senang dan tak pernah disentuh oleh polisi.
Nah, justru kami nih alumni yang paling kena dampak dari kasus-kasus kayak gini.
Jadi kami nggak mau ke depan pemerintah tidak memperhatikan kami.
Oke, baik. Itu semoga pemerintah terutama Kementerian Agama ya bisa mendengarkan suara dari mantan-mantan.
Kementerian Agama nggak akan, Mbak, Kementerian Agama nggak akan sampai tangannya untuk menjangkau orang-orang di bawah kapal pesiar itu, Mbak. Jadi siapa Yang menjangkau? Nggak akan sampai. Polisi, cuma polisi yang bisa nyampe tangannya sama intelijen, Pak, Mbak, kayak gitu. Oke, MUI tanggapannya terakhir Pak Iksan. Ya, apa yang disampaikan
Adinda Iksan benar bahwa kalau di permukaan tidak bisa kejangkau karena.

Tentu saja ini menjadi tanggung.
Perbuatan pidananya yang memang itu menjadi kewajibannya nanti akan muncul.
Ibaratnya kalau kita itu memberikan makanan di kolam ikan, nanti akan muncul tuh.
Siapa saja yang dimaksud underground dan lain lain itu.
Jadi memang sudah benar bahwa polisi yang turun tangan.
Sudah sangat benar dan tepat sekali saya kira.
Bagaimana kemudian melindungi mantan-mantan santri ini supaya tidak terstigma dan santri-santri yang di sana?
Ya itu, ini bagian dari pembinaan yang juga dilakukan, harus dilakukan oleh Kementerian Agama.
Untuk mengembalikan pemahaman keagamaan yang benar dan menjadi tanggung jawab pemerintah.
Untuk tadi berkomitmen kebangsaan yang baik.
Baik, baik. Kita tunggu nanti langkahnya dari pemerintah, mungkin MUI juga bisa membantu ya. Nah, itu saya kira itu menjadi concern kita semua Insya
Mas Taufik 1 menit ya, karena kita udah mau closing ini.
Barusan tadi saya lihat di layar.
Tentang aksi penggerbekan ya yang terjadi di Samali saat itu.
Di mana kami menemukan puluhan mahasiswa.
Sebetulnya dalam kisah panjang ya.
Tragedi kemanusiaan Mahat Al Zaitun yang berkedok NII.
Itu yang paling menderita, paling jadi korban adalah mahasiswa.
Dan mahasiswa kan punya orang tua, artinya orang tua yang menderita.
Jadi apa poinnya?
Artinya mulai sekarang mohon maaf Pak Mahfud, ya mohon maaf Pak Polisi, MUI.
Coba sekarang kita sudah mulai menghitung angka korban dari anak-anak bangsa yang terpapar radikalisme.
Dan ini radikalisme ini direkayasa, maaf, oleh kekuatan-kekuatan dalam tanda kutip negara intelijen.
Jadi bukan NII yang kemudian membangun rasa kebencian.
Sampai kapan kita akan maju ke depan?
Kalau kita selalu saja menggunakan simbol ini NII, ini NII.
Tapi itu hanya kedok begitu ya?
Kita terus terang ya kepada para pendemo dan sebagainya.
Coba perhatian di sekitar masyarakat, di sekitar Al Zaitun, itu para karyawan-karyawan menderita.
Coba besok demonya bawa sembako, bawa makanan, bagikan kepada para korban-korban.
Oke, nanti kita akan coba datang ke sana ya.
Kita akan lihat. Ini tragedi.
Kemanusiaan luar biasa.
Itu mungkin menarik sekali untuk jadi bahan liputan pemberitaan nantinya.
Masukannya ditampung, Mas Taufik.
Terima kasih Mas Taufik dan juga narasumber yang lain.
Setelah ini kita akan mendengarkan sentilan dari teman-teman komisi.co tentang polemik Al Zaitun yang hampir 20 tahun lebih tidak selesai-selesai.
Apakah episodenya akan selesai tahun ini?
kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.